Cuma mau balikin handphone, Dre. Kamu balikin handphone? Kenapa, Wi?
Sebaiknya kita nggak usah berhubungan lagi. Aku nggak tega.
Lihat mama kamu. Aku udah gak bisa. Mama, Ma, Ma. Kamu lihat kan? Kamu lihat kan akibatnya sekarang? Ini semua gara-gara dia.
Andre. Dan Mama heran kenapa kamu masih terus dekat.
Sama dia. Kamu jangan sentuh Mama. Jangan.
Biar aku jelasin dulu masalah. Kamu nggak usah sentuh Mama.
Kalau kamu masih sama dia, kamu nggak usah deket-deket.
Mama, Mama. Kejar, Andre. Kejar mama kamu. Cepat kejar. Ma. Ma. Ya Allah, Ma. Mama bangun ya. Kamu jangan sentuh mama.
Lepasin. Nggak usah deket-deket saya. Enggak mau deket-deket.
Saya nggak mau. Nggak ada yang mau belain mama lagi, nggak ada yang mau belain saya lagi. Udah nggak ada artinya lagi, udah.
Tega Mama ini. Lebih baik Mama mati aja sekalian, biar semua puas. Udah, udah. Ma, udah.
Mama nggak usah ngomong kayak begitu. Mama sangat berharga.
Dia benar-benar membutuhkan Anda.
Ini semua.
Salah aku. Satria, kamu nggak pikir tadi udah keterlaluan banget? Kamu nggak kasihan sama Tante Tanti? Tante Tanti emang salah. Tapi kan dia nggak sengaja, Sat.
Sebaiknya untuk masalah ini kamu jangan.

Kan? Kamu selalu membela Andre, tapi apa? Andre tetap memilih Dewi, bukan.
Kamu. Aku harap kamu bisa mengerti.
Apa yang aku maksud. Tapi saat aku berjiwa besar, aku bisa ikhlas nerima semua itu. Dan aku nggak pengecut.
saya udah bilang semua kamu saya nggak sengaja
Buat Lila dari mana? Kekacauan itu buat Lila, gitu?
Mestinya kamu terima kasih sama
Papa. Terima kasih karena Papa udah buat kekacauan, gitu. Kekacauan sama hidupnya Lila, kayak gitu. Lila, kekacauan itu bukan karena Papa. Kenapa kamu jadi nyalahin Papa? Ya karena ini semua salah Papa, Papa keterlaluan, tau nggak?
Semua gara-gara kamu, tahu kamu yang salah.
Bukan saya. Keadaan jadi kacau karena mulut sial kamu, tahu nggak? Kayak begini. Ma, udah dong, Ma. Ma, udah. Diam. Tante Dewi nggak sengaja. Diam, saya nggak mau dengar lagi. Saya nggak mau lihat muka kamu, saya nggak mau dengar.
Seharusnya nggak terus berhubungan sama Andre. Semua.
Jadi kacau. Kok nggak
Angkat-angkat ya? Hmm? Kok mati sih?
Kamu kenapa nangis? Tanti, apa yang
Bikin Satria buta, kamu nangis juga. Oh enggak ya.
Kamu memang niat bikin
Di luar cantik, di dalam licik. Itu adalah kamu. Saya nggak sengaja ini, saya nggak sengaja. Saya udah bilang sama kamu, saya nggak sengaja. Alah, udah nggak usah ngeles.

Lagi saya bilang saya nggak sengaja. Saya nggak mau dengar lagi, udah cukup ini.
Harus dengar, harus dengar.
Saya nggak sengaja. Saya nggak sengaja.
kamu nggak bisa berhubungan sama mama
Ini betul dengan rumahnya Bapak Satria?
Ya, saya dengan ibunya Satria.
Kami dari rumah sakit mata, Bu.
Rumah sakit mata?
Begini Bu, kami mau memberitahu bahwa.
Donor mata untuk Bapak Satria sudah ada, Bu.
Jadi donor matanya udah ada.
Pasti saya akan segera kasih tahu Satria.
Terima kasih banyak.
Terima kasih, terima kasih, terima kasih.
Satria sebentar lagi bisa melihat.
Satria, Satria, tunggu sayang, Satria.
Sayang, ada kabar genting tapi penting.
Gentingnya kamu gak usah ke kantor. Pentingnya kamu harus ke rumah sakit.
Ke rumah sakit ngapain?
Iya, barusan rumah sakit mata telepon.
Mereka bilang donor mata untuk kamu udah ada.
Jadi kamu bisa operasi.
Ini kesempatan emas, sayang. Mama senang banget.
Loh, kenapa kok mukanya ditekuk?
Bukannya aku nggak seneng, Ma.
Tapi jujur ya, Ma, aku ini masih trauma.
Aku takut operasinya gagal lagi.
Sayang, sekarang kondisinya udah lain.
Kamu itu udah jadi pemimpin, jadi kamu harus selalu siap.
Satria. Siang, Pak Satria. Siang, Pak Satria. Dewi.
Selamat ya atas keberhasilan kamu.
Aku doain di bawah pimpinan kamu, perusahaannya bisa lebih maju.
Maaf ya, kemarin aku sempat marah-marah sama kamu.
Ada apa kamu ke sini?
Aku bawain makanan buat Andre.
Sat, aku minta ya.
Kamu jangan lagi dendam sama Tante Tanti.
Nggak sehat, Sat.
Kamu mau makan bareng-bareng?
Ini aku bawa lebih kok.
Enggak, Wi. Makasih banyak.
Kebetulan tadi aku juga baru makan.
Kamu makan berdua aja sama Andre.
satah malu kasih